Kantor redaksi tabloid Modus Aceh dan majalah Inspirator di Jalan Teuku Iskandar, Beurawe, Kota Banda Aceh diteror bom Molotov.
Pada Sabtu pagi, bom molotov tersebut dilempar di depan kantor media tersebut.
Diduga aksi teror ini terkait dengan pemberitaan yang diterbitkan majalah tabloid tersebut.
Peristiwa ini terjadi sekitar pukul 4 pagi saat kantor sedang sepi, namun baru diketahui sekitar pukul 9 pagi ketika para karyawan masuk kantor.
Akibat ledakan Molotov, sebagian kaca depan kantor media tersebut pecah dan dinding langit-langit hangus terbakar.
Pemimpin redaksi tabloid Modus Muhammad Saleh mengatakan peristiwa itu terjadi sekitar pukul 4.30 waktu Indonesia Barat, sesuai dengan waktu yang tertera di kamera CCTV.
Ia menduga teror ini terkait dengan pemberitaan medianya yang sedang fokus terhadap dugaan korupsi di kawasan Sabang.
Untuk melengkapi penyelidikan, polisi mengerahkan personil penjinak bom Polda Aceh.
Dari hasil olah TKP, petugas menemukan sejumlah sisa bahan material seperti kaleng minuman berisi petasan dan pecahan botol.
Saya menduga ada berita begitu karena terus terang aja kami tetap concern memberitakan soal penyelidikan KPK mengenai kasus Dermaga Sabang.
Kemudian kita juga concern mengangkat kasus interpelasi yang ini secara resmi kan dibicarakan di DPR, termasuk beberapa pertanyaan-pertanyaan orang DPR.
Ini low, low. Ada sebenarnya di kaleng itu yang harusnya meledak, tapi itu nggak meledak.